Dalam mewujudkan Indonesia Emas 2045 di bidang pendidikan,
Indonesia saat ini tengah berfokus pada 5 bidang riset.
Yaitu green economy, blue economy, teknologi digital, pariwisata, dan kesehatan.
Untuk mencapai target tersebut,
Memperkuat hubungan bilateral bidang pendidikan menjadi kebutuhan.
Indonesia dan Selandia Baru memiliki kesamaan dalam pengembangan riset.
Yaitu energi terbarukan, perubahan iklim, dan kestabilan pangan.
Dalam kunjungannya ke Indonesia,
Menteri Pendidikan Selandia Baru Chris Hipkins menyampaikan.
Bahwa Selandia Baru telah membuka kembali kesempatan.
Bagi mahasiswa internasional untuk melanjutkan studi di Selandia Baru.
Setelah sebelumnya menutup perbatasan negara karena pandemi hingga 31 Juli lalu.
Salah satu program studi lanjut yang ditawarkan adalah
Yang telah berjalan sejak tahun 2008.
Hipkins berharap kunjungannya kali ini dapat memperkuat kerjasama pendidikan.
Dua arah antara Indonesia dan Selandia Baru.
Tidak hanya di bidang pendidikan tinggi.
Namun juga pelatihan kejuruan.
In terms of areas of research interest.
To New Zealand that are also relevant to Indonesia. Renewable energy, climate change, food sustainability.
dan kembangkan kolaborasi di area area tersebut
Menurut Direktur Jenderal Pendidikan Tinggi, Riset dan Teknologi.
Indonesia sudah menjalin banyak kerjasama bilateral di bidang pendidikan.
Dengan hampir seluruh negara di dunia.
Nizam menyebut kerjasama yang terjalin diharapkan.
Tidak hanya sekedar MOU.
Namun program nyata antara kedua negara.
Terlebih, Indonesia mempunyai banyak kesamaan dengan Selandia Baru.
Dalam pengembangan riset.
Tapi yang sangat kita inginkan itu tidak sekedar MOU.
Tapi program yang sesungguhnya apa sih yang nantinya akan berjalan?
Dengan Selandia Baru kita juga sudah lama sekali ada kerjasama.
Baik dalam bidang pendidikan untuk studi lanjut dosen-dosen kita.
Dalam
dalam bidang pendidikan
Kita banyak sekali riset kolaborasi dengan Selandia Baru.
Terutama di bidang kebencanaan.
Di bidang kegempaan.
Di bidang volcano.
Itu sangat mirip Selandia Baru dengan Indonesia.
Ke depannya diharapkan kerjasama internasional juga terjalin dalam bentuk konsorsium.
Sehingga kerjasama tidak hanya terjadi antar universitas.
Namun juga antar kelompok universitas.
Dapat memberikan kontribusi yang lebih besar.
Dan kolaborasi antar perguruan tinggi.
Akan semakin baik untuk kedua negara.
Kualitas sumber daya manusia yang cakap dan tinggi.
Menjadi salah satu penentu berkembangnya sebuah negara.
Meningkatkan kualitas pendidikan tentu tidak boleh ditinggalkan.
Untuk mencapai target visi Indonesia Emas 2045.